Masih terkait hal ini, yang hobi traveling juga ikut merasakan ya dampak mahalnya harga tiket pesawat.
Langsung saja kita tanya ke Mutiara Adinda, komunitas backpacker dunia.
Mbak Mutia, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Anissa.
Nah, bagaimana nih dunia traveling saat tiket pesawat nampaknya nggak turun-turun ya, utamanya untuk tiket domestik?
Jadi kita yang para pelancong hemat backpacker ini terhalang juga untuk jalan-jalan secara domestik begitu.
Karena harga tiketnya sangat melambung sekali semenjak Januari ya, yang paling kerasa banget itu.
Tapi Mbak Mutia sendiri sebenarnya kenapa memilih traveling backpacking gitu?
Traveling backpacking itu sebenarnya konsepnya harus diperbaiki dulu.
Backpacking itu kita.
Traveling smart untuk jalan sendiri, tentukan sendiri, nggak pakai tour, jadi nggak tergantung tour.
Jadi sebenarnya sesuai dengan budget kita juga, bisa pilih pesawat sendiri, hotel booking sendiri semuanya.
Sama misalkan transportasi juga booking sendiri.
Jadi bukan yang misalkan orang bilang backpacker itu yang susah atau misalkan ngelengsreh ke mana-mana atau.
Ya karena begitulah.
Sebenarnya backpacker itu kita adalah smart untuk mengatur.
Semuanya sendiri secara mandiri.
Nah, Mbak Mutia tadi menyebutkan smart traveling begitu ya.
Ini artinya kan kita harus pintar-pintar untuk memanage rencana traveling kita.
Nah, hitungan-hitungan traveling ini biasanya gimana?
Pos pengeluaran terbesar itu biasanya ada di tiket pesawat kah atau akomodasi kah?
Cost paling gede yang pasti ya tiket pesawat nomor satu.
Itu udah nentuin banget.
Keluarkan selama satu masa trip itu.
Berikutnya pasti hotel ya.
Karena kalau hotel itu kan dia mayoritas tuh fix gitu.
Jadinya ada juga beberapa yang dikasih harga promo, tapi tetap aja.
Jadi makanya kita harus mengatur dan nyari.
Nyari mana nih yang murah, mana nih yang nyaman.
Tapi kita nyaman di kantong kita juga.
Nyaman di badan, nyaman di kantong begitu.
Dan saya juga mendapatkan informasi bahwa penerbangan langsung dan super panjang ya.
ini diprediksi akan semakin dipilih dua ribu sembilan belas
Karena katanya akan menghemat biaya pepergian.
Menurut Anda bagaimana?
Kalau misalkan long haul itu sekali tembak itu langsung dan.
Dan memang rata-rata banyak maskapai saat ini mulai dari.
Dimulainya dari Indonesia.
Udah mulai kerasa domestic tiketnya mahal.
Yang namanya penerbangan long haul itu malah dia jor-joran untuk ngasih tiket murah gitu.
Kita yang para pelancong ini untuk pergi malah ke luar negeri jauh.
Karena kalau misalkan dibandingin gitu ya.
Tiket pesawat antara Jakarta ke Merauke dengan tiket pesawat Jakarta ke Tokyo itu murahan Jakarta ke Tokyo.
Ini sangat disayangkan ya tentunya untuk industri pariwisata Indonesia ya, Mbak Mutia.
Iya, betul banget.
Nah, tapi bagaimana, ada nggak sih caranya untuk ngakalin biaya tiket pesawat yang mahal ini biar tetap bisa traveling untuk yang hobi traveling?
Tetap ada caranya.
Cuma kalau misalkan untuk ada beberapa.
Kota yang kita itu nggak bisa diakalin ya.
Kalau misalkan bisa diakalin tuh kayak gini.
Misalkan Jakarta Medan PP, domestic flight direct itu kan sekitar 2,5 sampai 3 juta.
Itu untuk hari yang low season atau misalkan hari biasa deh bilangnya gitu ya.
Tapi kalau misalkan lewat Kuala Lumpur atau lewat Singapura, yang meskipun dia udah bayar airport tax-nya Singapura 500 ribuan itu dia tetap kenanya.
Paling cuma 1,5 juta.
Dan itu ya sangat disayangkan banget karena kita ujung-ujungnya ngasih income buat negara lain gitu.
Atau misalkan ke Lombok itu larinya ke Kuala Lumpur dulu baru ke Lombok.
Kalau misalkan ada kebijakan yang lebih nyaman, lebih enak buat pelancong.
Atau kembali ke zaman kemarin deh.
Kasih aja harga itu bertingkat gitu loh.
Misalkan 10 seat harganya promo, 10 seat harganya reguler, 10 seat harganya normal seperti itu.
Nah, Mbak Mutia, tentunya kita walaupun harus dihadapi dengan mahalnya tiket domestik ini, tapi kan kita juga ingin mensupport pariwisata Indonesia begitu ya.
Kira-kira ada nggak tips dan trik untuk memilih tujuan wisata, nggak perlu mahal tapi tetap
Depan.
Kalau tujuan wisata nggak perlu mahal.

Itu Indonesia banyak ya.
Dan kalau misalkan kayak sekarang sih banyak alternatifnya, misalkan land trip atau misalkan naik mobil atau ngebis.
Tapi tetap nggak semua orang itu punya kelonggaran waktu lebih lama untuk di perjalanan.
Kalau misalkan dia mau lebih murah lagi, misal Jakarta ke Medan atau misalkan Jakarta ke Padang, pergilah transit caranya di situ.
Dan juga untuk misalkan hotel itu biasanya sih tergantung.
Budgetnya sama.
Karena misalkan kayak kemarin saya pergi ke Padang gitu ya.
Itu dia harganya di sana pun karena okupansinya rendah, jadi mereka itu juga agak mengurangi sedikit gitu loh.
Malah justru kalau sekarang itu untuk trip domestik kita itu rata-rata saya dan teman-teman itu on the spot atau satu hari atau ya sebelum kita terbang lah gitu.
Atau sebelum kita berangkat.
Atau sebelum misalkan kita nginep deh.
Nah, seperti itu.
Baik, terima kasih Mbak Mutiara Adinda atas tipsnya.
Mudah-mudahan kita semua nggak kurang piknik ya.
Terima kasih atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected.
Lalu kita lihat apa saja tanggapan warganet terkait semakin naiknya harga tiket pesawat.
Kita lihat bersama dari akun yang pertama.
Ya, kita lihat dari akun sosmed @elsarenin yang mencuit.
Nggak sampai 1 jam, tapi harga tiketnya bisa buat tiket satu keluarga pulang pergi.
Dan kemudian ada @fokussaja yang mencuit, jangan cuma cek harga sembako, Pak.
Cek juga harga tiket pesawat karena musim mudik segera datang, Pak Jokowi.
Harga tiket belum stabil-stabil, masih nungguin ya.
Selanjutnya ada juga dari @johngusleo yang mencuit tiket pesawat sekarang mahal semua.
Cek harga ke Bandara Gusti Ngurah Rai.
Pergi doang 1 juta.
Biasanya saya ke Bali 1,3 sudah pergi dan juga pulang.
Masih menjadi misteri kenapa harganya naik.
Dan kita lihat lagi juga cuitan dari @aninditawo yang mencuit.
Wahai saudara-saudaraku, sesungguhnya harga tiket pesawat yang kalian kira naik itu adalah harga normal.
Karena kemarin-kemarin itu hanyalah harga yang murah untuk promosi persaingan usaha.
Jadi harga sesungguhnya tiket pesawat yang sekarang-sekarang ini adalah yang sesungguhnya.
Itu dia beberapa cuitan dari netizen terkait hal ini.